Ya, bermula dari atlet tinju binaan Pusat Pendidikan dan Latihan Pelajar.
PLPP Sulawesi Utara hingga menjadi atlet tinju nasional.
Yang bertanding di kejuaraan-kejuaraan internasional.
Farhan Papendang terus menekuni olahraga tinju dan akan menjadi wakil Indonesia.
Untuk kelas 60 kg pada Asian Games Agustus mendatang.
Berikut profil atlet asal Kepulauan Sangihe, Sulawesi Utara ini.
Giatlah latihan, jangan selalu puas dengan apa yang kita raih.
Karena di atas langit masih ada langit.
Nama saya Farhan Papendang, saya tim nasional tinju Indonesia.
Yang akan berlaga di Asian Games di kelas 60 kg.
Waktu pertama kali ikut tinju, karena suka berantem ya waktu SD.
Suka berantem sama teman-teman. Pas main-main ada tempat latihan tinju.
Terus pengen latihan tinju aja, pengen ya sama teman-teman.
Langsung ada yang pelatih-pelatih situ, senior-senior yang udah biasa latihan tinju.
Suruh sparring sama kita-kita.
Berani langsung sparring sama teman.
Terus ada pertandingan.
Disuruh ikut di Manado waktu itu, persiapan ke Manado, tanding di Manado.
Pas sampai di Manado tanding, alhamdulillah juara, puji Tuhan juara 1.
Terus masuk ke PPLP.
Saya lanjut latihan di sini sama senior saya.
Kayak orang tua juga, orang tua saya juga sama Kak Bonix.
Latihan sama dia.
Setiap pertandingan sini ikut, juara.
Waktu itu pertama kan baru itu juga bertanding di ajang-ajang berevent.
Terus waktu pertandingan pertama ketemu Malaysia.
Ya, di situ juga menang.
Menang sama Malaysia, menang mutlak.
Di semifinalnya saya
Tapi nyata-nyatanya wasit hakim juga menilai kalau saya kalah.
Split waktu itu 2-1.
Kalau di sana latihannya sangat bagus.
Mereka punya alat-alat sama pelatih yang sangat berpotensi.
Atlet yang cukup banyak.
Jadi mereka punya program.
Pemerintah sudah dukung.
Sosok Paran di dalam pelatnas tim tinju ini sebenarnya dia pertama kemauan.
Dan melakukan maksimal.
Tidak pernah dia santai.
Dia paling maksimal di antara temannya.
Dan terlihat dari tingkat kebugarannya dia paling tinggi.
VO2 max-nya 66,60 ml.
O2 per kilogram berat badan.
Jadi inilah yang menunjukkan seorang petinju yang serius.
Kalau untuk Asian Games ini sekarang saya optimis.
Saya akan fokus.
Dan saya akan memberikan yang terbaik buat Indonesia.